Kapolri memastikan jenazah salah satu orang yang tertembak di Poso, Sulawesi Tengah adalah Santoso alias Abu Wardah.
Dengan tertembak matinya Santoso, apakah kelompok ekstremis anak buah Santoso yang menamakan diri Mujahidin Indonesia Timur
Akan segera bubar atau malah akan menjadi lebih besar, menjadikan mereka terus menggalang kekuatan dan melakukan aksi balasan lewat teror.
Setelah kematian Santoso, apa langkah urgensi lain yang harus segera dilakukan?
Kami akan mengulasnya dengan Brigjen Agus Rianto, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri.
Nur Huda Ismail, akademisi Monash University Australia dan pemerhati ekstremisme dan radikalisme di Indonesia.
Selamat malam Bapak-bapak.
Yang pertama, kita ucapkan selamat ini kepada tim gabungan atas hasil yang sudah dicapai.
Nah, yang kalau kita lihat bagaimana kemudian sampai akhirnya.
Santoso kemudian bisa dilumpuhkan, Pak?
Kita kan sudah tahu ada operasi yang kemudian salah satunya adalah memotong jalur logistik.
Ditambah juga distrust dari anak buah Santoso. Nah, kemudian sampai pada akhirnya dilumpuhkan, bagaimana itu?
Ya, tentunya yang pertama kita ucapkan terima kasih dulu pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa dan juga masyarakat di wilayah sekitar Poso dan sekitarnya yang selama ini cukup membantu.
Daripada memudahkan pelaksanaan tugas kami. Dan juga terima kasih kepada teman-teman yang sedang melaksanakan tugas.
Ya, kalau dikatakan bagaimana akhirnya bisa mencapai, berkat upaya dan kerja keras.
Serta ya yang pasti keuletan, ketabahan bahwa kegiatan ini merupakan tanggung jawab yang harus dituntaskan oleh kami.
Dan juga tentunya masyarakat yang tidak suka dengan aktivitas mereka.
Kita berharap sebetulnya dalam rangka proses penangkapan itu tidak sampai timbul korban. Kita ingin menangkap hidup-hidup.
Tapi karena teroris ini juga membahayakan dan tidak jarang juga menimbulkan korban dari pihak kita.
Tentunya kita harus ambil tindakan tegas. Sehingga akhirnya ya kemarin itu teman-teman dari Satgas alhamdulillah bisa melumpuhkan dua.
Kalau kita lihat titiknya itu.
Apakah masih di dalam hutan dan adalah medan yang sulit dijangkau?
Iya, kalau berdasarkan informasi ya memang dari wilayah kota Poso pesisir selatan itu sekitar 7 km.
Tapi kalau dari kota provinsi itu sekitar 80.
Tapi dari 7 km itu bisa ditempuh untuk berjalan kaki sekitar 4 jam.
Bisa bayangkan itu, Mas. 7 km 4 jam.
Tadi saya sempat dapat informasi dari Panglima bahwa ya memang medannya terjal, kadang kala putus.
Nah, kemudian juga hutan cukup lebat. Nah, memang mereka mungkin kelihatannya mengambil lokasi yang seperti itu.
Artinya mereka masih dalam upaya untuk mencoba untuk bertahan di medan yang memang sulit untuk dijangkau, begitu ya?
Ya, sampai dengan saat ini mereka masih bertahan.
Dan memang di dalam gubuk, kalau tidak salah itu ditemukan di dalam gubuk.
Bivak.
Ya, ada upaya ataupun apa, ada lokasi-lokasi yang memang mereka persiapkan untuk bertahan.
Tapi dalam bukan yang permanen.
Bukan permanen ya?
Karena memang teman-teman kan selalu bergerak.
Sejak beberapa bulan terakhir sudah dikatakan oleh Pak Kapolri bahwa kita terus mendesak mereka.
Sehingga mereka tidak bisa beraktivitas lebih leluasa lagi termasuk memotong aliran logistik itu.
Tapi kalau dilihat jumlah orang.
Yang ikut dengan Santoso tidak terlalu banyak ya?
Justru sebenarnya kombatannya tidak ikut dengan Santoso.
Atau bagaimana? Berapa orang sesungguhnya yang ada di situ?
Ya, mereka kan pada saat kita temukan informasi yang didapat itu kan memang hanya 5 orang.
Di antaranya dua wanita yang sekarang melarikan diri.
Nah, kan pergerakan mereka tidak mungkin.
Kalau kecuali berpindah.
Tapi kalau mereka menetap di satu tempat tentunya punya tugas tanggung jawab masing masing untuk melakukan aktivitasnya.
Nah, sehingga pada saat terjadi.

Kontak tembak dengan teman-teman Satgas itu memang yang diinformasikan kepada kita mereka cuma 5 orang.
Tapi kan ada yang.
Tidak ada Basri di situ.
Kita belum yang mana?
Yang melarikan diri.
Kita belum bisa pastikan apakah yang bersangkutan termasuk dalam yang melarikan diri ataukah tidak.
Belum bisa pastikan.
Kan ada dua, Ali Kalora dan Basri sebagai panglima dari.
Kalau misalnya bisa menggunakan istilah itu, panglima dari Santoso ini.
Gitu ya.
Kita prediksi atau kita perkirakan apabila memang Santoso sudah dinyatakan betul-betul tewas.
Kemungkinan Basri ataupun Ali itu yang akan melanjutkan.
Nah, itu pertanyaan saya selanjutnya, Mas Nur Huda.
Mujahidin Indonesia Timur ini kan sebenarnya kan apa namanya gerombolan Santoso sebenarnya gitu kan.
Mereka membentuk sendiri dan kemudian jumlahnya tidak lebih dari 19 orang sekarang yang tersisa.
Seberapa besar kemungkinan?
Basri dan Ali Kalora bisa membawa Panji dalam tanda kutip kalau bisa menggunakan istilah itu.
Meneruskan perjuangan Santoso.
Ya, saya kira kalau kita melihat dari sisi sejarah sejak tahun 2002 sampai hari ini.
Memahami fenomena terorisme itu harus seperti puncak gunung es gitu ya.
Yang kita saksikan hari ini itu puncaknya bahwa Santoso kemudian bisa dinetralisasi.
Tetapi kemudian akan muncul regenerasi baru terus terusan.
Dan ini yang saya kira yang harus kita perhatikan bahwa.

harus kita perhatikan bahwa pendekatan
keamanan saja kayak misalnya
Misalnya pendekatan.
Kepolisian itu hanya satu elemen.
Dari sekian banyak elemen yang harus diperhatikan.
Kalau saya melihat fenomena ini adalah.
Selain adalah nanti pasti.
Akan ada proses regenerasi karena.
Itu adalah sudah menjadi jati.
Diri kelompok ini, tetapi yang paling penting.
Adalah bagaimana kita menyetop.
Nah, kalau kita melihat polanya itu.
Yang ironis adalah sejak tahun 2000.
Lagi itu bom Bali sampai hari ini.
Itu ada sekitar 1.200-an narapidana.
Teroris yang ditangkap, kita melihat.
Jadi kalau misalnya.
Penjara itu menjadi revolving door aja.
Pintu masuk yang dia terus-terusan.
Kayak misalnya Santoso sendiri itu kan juga.
Adalah residivis, dia dulu.
Pernah terlibat. Bahkan kalau misalnya Basri.
Yang kebetulan saya pernah beberapa kali.
Wawancara ya, ngobrol dia mantan.
Penyanyi rock, banyak tato.
Dan orang kan kita melihat bahwa ini digerakkan.
Faktor agama. Orang sering melihat.
Memotret ini adalah karena kemudian pakai.
Simbol simbol agama tertentu.
Tetapi kalau kita melihat secara
Mendalam, ada faktor lain.
Yaitu faktor sosial budaya politik.
Bagaimana kalau mereka turun hak hak mereka?
Hak hak itu misalnya ketika konflik tanah tanahnya.
Itu kan sudah bukan domainnya polisi.
Jadi harus ada bahwa.
Hari ini kita memang melihat ada yang
Orang yang kita tahu.
Tapi faktanya kita akan selalu muncul.
Gerakan-gerakan baru misalnya, apa hubungannya?
Dengan misalnya apa yang terjadi di Solo.
Kemudian bagaimana nanti mungkin nggak kita itu.
Bergeser ke wilayah lain selain wilayah.
Jadi titik-titik rawan itu.
Oleh karena itu memang.
Saya kira setiap upaya negara itu.
Harus melibatkan banyak civil society.
Masyarakat itu kalau kita tadi.
Ngomong sebetulnya what next itu ya.
Jadi pelibatan sebanyak mungkin civil society.
Nah, pertanyaan selanjutnya.
Seberapa besar sebenarnya kans dari.
Ali Kalora dan Basri ini.
Untuk memegang posisi itu.
Mas Huda tadi sudah mengatakan ini ada pasti ada.
Bukan pasti ada, selalu dalam sejarahnya.
Ada regenerasi ini.
Melanjutkan, apalagi kalau misalnya menggunakan.
Ini jihad dan lain sebagainya.
Seberapa besar potensi keduanya?
Iya, tadi kita sudah bahas di awal bahwa.

kita bisa menghasilkan
kekuasaan yang lebih besar
jadi kita bisa menghasilkan kekuasaan yang lebih besar

Itu berarti yang.
Melanjutkan kalau tidak Basri.
Adalah Ali Kalora. Berarti kan mereka
hirarkinya basri terlebih dahulu
Basri terlebih dahulu.
Ya, yang kita dapat seperti itu. Tapi apakah nanti mungkin.
Seperti yang kita prediksi ataukah.
Ada perputaran yang lain.
Ya tentunya itu bagian daripada.
Atau mungkin ada splinter begitu.
Tiba-tiba kemudian ada nama lain yang.
Sejauh ini hanya dua nama itu.
Kalau misalnya kalau kita lagi kita melihat.
Polanya ya, sebetulnya kelompok.
Kekerasan itu akan menjadi lebih.
Mengeras lagi itu kalau muncul splinters.
Jadi splinters kalau sudah menjadi.
Menyempal. Sempalan ini akan.
Cenderung membuktikan dirinya lebih.
Unggul daripada yang lain.
Apalagi sekarang sudah terbelah nih kan.
Nah, betul. Misalnya dulu kan kita.
Selalu melihat, oh JI kita kemudian.
Tapi JI pecah, kecil lagi, pecah lagi, pecah lagi.
Dan ini yang terjadi. Nah, ini faktor.
Mungkin yang paling penting itu adalah.
Konektivitas antara lokal dan global, global.
Dan lokal. Kita tahu ada kelompok.
Bentar deh, sebelum kita ke sana, kita bicara soal Basri.
Anda mengenal Basri, Anda sempat.
Mewawancarai Basri. Ya, betul.
Sosoknya seperti apa? Kalau misalnya Anda bisa.
Bandingkan dengan Santoso, bagaimana?
Padanan keduanya? Ya, kalau saya mengenal.
Basri kan wawancara beberapa kali.
Di dalam penjara ketika masih di Polda itu.
Sebagai sosok lokal.
Ya dia mengakar karena kan dia.
Rock, terus ya dia punya.
Kemudian sejarah yang bisa didaur.
Banyak rakyat orang Poso itu bisa.
Mengidentifikasi dengan kisah dia gitu.
Misalnya bagaimana keluarga.
Kemudian menjadi korban kekerasan.
Konflik yang belum terselesaikan.
Jadi kan oleh karena itu kan faktor menjelaskan.
Bagaimana bisa menjelaskan sebuah kelompok
Kecil yang bisa bertahan sekian tahun.
Artinya ada proses logistik dan.
Support yang terus-terusan diberikan.
Yang secara diam-diam sebetulnya.
Anda menduga ada.
Simpatisan-simpatisan yang memberikan dukungan.
Ini bukan menduga, tetapi kan faktanya.
Mereka bisa menjadi
Terus menerus begitu kan dari mana gitu.
Logistiknya. Orang mengatakan bahwa mereka.
Melakukan apa namanya pembegalan.
Perampokan ke bawah dan lain sebagainya.
Untuk bisa bertahan hidup. Itu kan salah satu.
Mekanisme. Jadi itu hanya satu.
Gitu. Bagaimana mereka itu memobilisasi.
Sumber dayanya. Misalnya.
Kan yang menarik misalnya kalau dulu.
Kalau mereka masih tradisional rekrutmen.
Tapi sekarang kan adanya sosial media.
Akhirnya kan apa itu mobilisasi.
Batas-batas wilayah Poso desa yang kecil.
Jauh banget itu karena adanya.
Sosial media itu, sehingga pendanaan.
Yang kemudian ada yang hacking atau apa.
Kan untuk begini. Kira-kira begitu.
Oke, kita akan lanjutkan perbincangan ini, tetaplah.
Bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita masih membahas seputar pasca terbunuhnya atau dilumpuhkannya.
Satgas Gabungan malam kemarin.
Kita juga sudah terhubung.
Dengan Wakapolda Sulawesi Tengah.
Yang juga Kepala Satuan Tugas Operasi.
Tinombala, Kombes.
Pak Leo bisa mendengar suara saya, Pak?
Tersambung sepertinya. Nah, kita.
Lanjutkan tadi. Kalau sosok.
Paham. Baik.
Panjang berarti delay. Selamat malam Pak Leo, terima kasih.
Atas kesempatannya bersama kami.
Sejauh ini Pak, ada.
Ternyata masih ada dua orang lagi.
Yakni Basri dan.
Ali Kalora yang menjadi
Saat ini masih dalam pengejaran.
Upaya untuk mendapatkan keduanya, Pak.
Sampai saat ini?
Saya ingin meralat pernyataan.
Jadi tidak hanya dua.
Oke. 19 ya Pak ya?
Total keseluruhan kelompok teroris.
Santoso atau jaringannya ini.
Masih ada 19 orang.
Di antara
Mereka mempunyai struktur tersendiri.
Yang disusun oleh.
Nah, jadi struktur ini.
Tentu saja jabatan-jabatan.
Dan peran masing-masing.
Nah, tentu saja kalau mengatakan.
Bahwa Ali Kalora dan
Basri, ya memang.
Dua orang ini adalah orang terdekat.
Sama-sama besar di daerah.
Poso dan sama-sama terlibat di.
Beberapa kejadian jauh sebelum.
Operasi Tinombala atau.
Di tahun dua ribu.
Pertanyaannya kemudian ini.
Santoso tadi malam, Pak.
Antara Basri atau Ali Kalora.
Ada di dalam gubuk tersebut?
Ya, kalau kita.
Menanyakan mengenai itu.
Kita harus ke belakang.
Pasca operasi Tinombala.
Kita giring dari wilayah yang sekarang ke daerah.
Napu. Kemudian di sana.
Kita melakukan penindakan.
Ini tewas dalam kontak tembak.
Dan beberapa kita tangkap.
Nah, pelarian mereka.
Dari daerah Napu kembali ke daerah.
Yang sangat mereka kuasai sekarang ini.
Di wilayah Poso Pesisir.
Baik itu Poso Pesisir.
Maupun Posko Induk, Poso Pesisir Utara.
Maupun Poso Pesisir Selatan.
Mereka terbagi jadi dua.
Kelompok yang pertama.
Adalah kelompok yang.
Dengan 6 personil.
Nah, kelompok yang kedua.
Dipimpin oleh Ali Kalora.
Dan barok. Barok.
Kelompok Santoso ini yang berasal dari Bima.
Ini di mana Pak posisinya Pak?
Melekat bersama Santoso?
Ini melekat dengan Santoso.
Atau masuk kepada kelompok yang 7.
Di mana kelompok yang ketujuh.
Ini mereka berdiam.
Di Kilo dusun atau desa Kilo.
Kelompok lainnya sejumlah 16.
Yang sudah kita lumpuhkan tiga di.
Awal operasi Tinombala yang kedua.
Ini dipimpin oleh Ali Kalora.
Dan Barok di daerah.
Padang Lembara atau.
Pantang Malemba sampai.
Ke Tangkurah, daerah.
Perbatasan Poso Pesisir Utara.
Dan Poso Pesisir Selatan.
Baik. Berarti ketika.
Dilumpuhkannya Santoso kemarin.
Basri kurang lebih ada bersama.
Santoso ya Pak ya.
Mungkin termasuk yang melarikan diri.
Pengejaran yang kita lakukan.
Dapat kita simpulkan bahwa.
Tiga wanita dalam kelompok jaringan.
Santoso ini selalu berdampingan.
Dengan suaminya. Nah.
Pada informasi terakhir di.
Tanggal 19 Juni.
Basri jadi satu dengan dua wanita.
Otomatis kita berkesimpulan itu adalah.
Sehingga patut diduga.
Kontak tembak kemarin.
Di mana petugas kita bertemu.
Dengan lima orang orang tidak dikenal.
Didekati dan terjadi kontak tembak.
Patut diduga kedua wanita itu salah.
Dua-duanya salah satu.
Adalah istri Santoso dan satunya.
Istri Basri, demikian. Oke.
Sepeninggalan Santoso ketika
Santoso dilumpuhkan. Ini adalah
Amir mereka istilahnya begitu.
Ali Kalora, Basri ataupun.
Bahkan barok yang Bapak katakan itu.
Mampu untuk mengganti karisma Santoso?
Sehingga bisa mengumpulkan kembali.
Semangat dan motivasi kelompok ini.
Untuk terus melaksanakan niatan mereka.
Kita berusaha.
Bagaimana caranya kelompok ini tidak
Menjadi satu lagi. Nah, sehingga
Mereka tidak punya waktu.
Atau tidak bisa berkonsolidasi.
Untuk menentukan atau memilih.
Atau sebagai amir mereka.
Nah, mengenai siapa yang akan
Jadi kita belum tahu, tetapi.
Siap kita hadapi karena.
Dari beberapa kejadian kita menilai.
Perbedaan, baik itu.
Kemampuan, prinsip, tanggung jawab.
Maupun mental demikian. Oke, bagaimana?
Bisa dijelaskan, Pak, soal itu, Pak?
Antara Basri dan Ali Kalora itu bagaimana?
Soal kemampuan, jabatan.
Dan lain sebagainya. Orang nomor dua.
Di kelompok ini apakah Ali atau
Kita kembali kepada
Struktur mereka nantinya. Ya.
Jadi masing-masing punya.
Memang Basri itu dianggap sebagai.
Ahli Kalora ini mempunyai jabatan mereka.
Untuk mengurus logistik dan lain-lain, sedangkan.
Untuk panglima perangnya.
Yang ditunjuk pasca.
Beberapa penindakan yang kita lakukan.
Akhirnya menunjuk Barok.
Potensi mereka untuk berkumpul kembali, Pak?
Potensi sangat besar.
Karena memang mereka sangat menguasai.
Wilayah yang sekarang mereka.
Duduki khususnya di wilayah.
Kecamatan Poso Pesisir Utara.
Poso Pesisir Induk maupun Poso Pesisir Selatan.
Tapi mudah-mudahan dengan strategi.
Yang kita lakukan dalam operasi.
Membara dan semangat.
Dan tanggung jawab dari.
Seluruh personil Polri, TNI.
Yang terlibat di dalam operasi ini mudah-mudahan.
Ini bisa kita cegah. Demikian.
Atau Pak Agus ingin join?
Oke, kalau tidak saya.
Pertanyaan saya terakhir.
Barangkali Pak, seberapa besar
Kepada lingkungan sekitar.
Karena ini penting.
Kita tahu beberapa operasi.
Yang terjadi itu akhirnya berdampak.
Katakanlah Aceh begitu.
Sempalan yang kemudian mendapat.
Masyarakat dan kemudian akhirnya.
Membesar dan kita tahu semua.
Kondisinya. Bagaimana sebenarnya kondisi
Di Poso, Pak? Apakah mereka
Warga sekitar. Apakah warga sekitar
Kurang lebih memberikan.
Dukungan kepada apa yang mereka lakukan.
Atau justru sebaliknya?
Perlu dipahami oleh.
Pemirsa sekalian bahwa.
Operasi kepolisian dengan.
Sandi Tinombala 2016 adalah.
Operasi penegakan hukum.
Di mana dalam pelaksanaannya mengedepankan.
Dengan didukung oleh satuan TNI.
Berkaitan dengan itu.
Dan lain-lain sehingga.
Terbukti pada awal operasi Tinombala.
Sampai dengan sekarang tidak ada.
Satu kejadian pun yang menonjol.
Apalagi sampai mengakibatkan.
Korban atau kerugian material.
Dari masyarakat. Dan.
Masyarakat lebih tenang, bisa bekerja.
Dengan baik, walaupun.
Kita tidak mendalami benar bagaimana.
Memang di beberapa titik.
Khususnya pada saat kita melakukan pengejaran.
Ada langkah-langkah antisipasi.
Supaya tidak ada.
Masyarakat yang terkena dampak.
Sehingga kita mengarahkan untuk tidak.
Berkebun dulu dan lain-lain.
Tentu saja ini satu hal yang.
Meresahkan masyarakat memang. Namun.
Pada umumnya masyarakat kita beri pengertian.
Dan mereka mengerti.
Kemudian perlu diketahui berkaitan dengan pertanyaan.
Kita harus melihat ke belakang.
Dari mulai peristiwa kerusuhan.
Dua etnis, ulangi.
Dua kelompok agama.
di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan yang berdampak
Sampai tahun 2000.
Kemudian masuknya paham paham radikal.
Yang menyebarkan agamanya di pahamnya.
Di daerah Poso.
Nah, ini menjadi peluang bagi.
Mereka karena pada saat itu para guru-guru.
Yang notabene adalah pendatang.
Keluar dari Poso sehingga.
Akhirnya berpeluang.
Menjadi guru di.
Berbagai sekolah atau pendidikan.
Dan sekaligus memberikan.
Atau memperluas pahamnya.
Dari sejarah peristiwa itu tentu saja.
Nama agama tertentu.
Ini menjadi pendukung mereka.
Kasus yang menelan.
Korban dua belah pihak.
Basri, ini pelaku di tahun 2000.
Penggorokan dua siswa SMP.
Dari kelompok agama lain.
Jadi hari ini semua keterkaitan.
Sehingga beberapa daerah.
Di wilayah Poso khususnya.
Poso Pesisir Utara.
Poso pesisir itu.
Dan Poso Pesisir Selatan.
Ada beberapa kantong-kantong.
Yang bisa kita katakan sebagai simpatis.
Atau pendukung mereka.
Nah, inilah mereka kenapa mereka nyaman.
Berada di daerah ini.
Didukung dengan situasi.
Lebatnya hutan dan.
Pegunungan yang demikian curam.
Mas Huda, saya ke Mas Huda terlebih dahulu.
Dengan keterangan yang disampaikan Pak Leo tadi.
Apakah kita perlu khawatir dengan
Ternyata ada kantong kantong yang.
Yang bisa dikatakan simpati.
Terhadap perjuangan mereka.
Ya, itu yang tadi saya omongkan kan bahwa.
Sebuah kelompok itu nggak akan bisa hidup.
Kalau tidak dapat oksigen gitu loh. Jadi.
Oksigennya ya memang support.
Kan kalau kita dari Jakarta duduk di sini.
Bisa menggambarkan mereka sebagai.
Tapi ketika mereka ada di lokal.
Jarang mereka mendapatkan.
Sebutan teroris karena secara sejarah.
Seperti disampaikan Bapak tadi bahwa.
Mereka ketika pada konflik itu membantu.
Kelompok tertentu. Dan inilah yang
Sebetulnya mereka mempunyai social capital.
Modal sosial yang sehingga.
Mereka itu bisa merasa bahwa ya dia.
Mewakili sebagian kepentingan. Tetapi yang
Poin yang menjadi kelebihan.
Di kita itu adalah bahwa ada.
Menyerahkan diri di kelompok ini.
Artinya sebagai sebuah kelompok.
Santoso ini bukan tidak solid.
Sudah kohesif. Dan.
Kita di luar kelompok ini adalah.
Bagaimana kita menggunakan.
Sakit hati itu. Dan kalau kita melihat.
Berbagai macam riset tidak.
Hanya di kasus Islam, tapi di Indonesia.
Saja, tapi hampir misalnya bagaimana.
Dulu di Itali, di Jerman.
Itu adalah bagaimana negara.
Menggunakan orang-orang yang pernah.
Sakit hati ini untuk menjelaskan bahwa.
Narasi besar yang dibangun kelompok.
Ini itu tidak sesuai dengan apa yang.
Sesungguhnya gitu. Ini yang.
Saya kira ini yang harus di yang.
Harus dikembangkan oleh civil society.
Dan dengan kerjasama negara kayak misalnya.
Mereka membangun narasi bahwa kita.
Satu Islam yang sama atau bahwa kita.
Memperjuangkan yang sama, tapi pada
Faktanya misalnya terjadi perbedaan.
Antara kelompok.

Menyebutnya begitu, yang datang dari Jawa.
Dan orang mujahidin yang asli Poso.
Itu terjadi friksi juga. Atau
Yang misalnya itu kayak hal-hal kayak seperti itu yang.
Pertanyaan kepada Pak Leo.
Kemudian kantung-kantung itu, Pak.
Untuk menghalangi misalnya aparat.
Untuk masuk ke dalam.
Melaksanakan tugasnya. Apakah
Ini merasa kesulitan.
Dalam kondisi-kondisi tertentu di wilayah-wilayah.
Tertentu yang Bapak katakan.
Merupakan zona nyaman buat.
Masih bersama saya, Pak?
Pertanyaan saya begini, Pak.
Bapak katakan tadi ada kantong-kantong di mana.
Kelompok Santoso ini merasa nyaman ada di situ.
Karena ada histori yang dibangun.
Begitu kira-kira. Sampai seberapa
Besar sesungguhnya aparat merasa bahwa.
Apakah ada kesulitan ketika masuk ke
Wilayah-wilayah tertentu karena kebanyakan.
Resisten terhadap upaya yang dilakukan.
Oleh tim gabungan.
Pada awalnya memang ada kesulitan.
Namun dengan berbagai pendekatan.
Yang kita lakukan walaupun.
Kita tidak bisa juga.
Mengetahui bagaimana aslinya mereka.
Di Operasi Tinombala 2016 ini.
Ini banyak bantuan dari BNPT.
Tentunya kepada kita.
Sehingga ini kita secara bersama-sama.
Kita lakukan sehingga.
Muncul ke permukaan resistensi walaupun.
Pada saat kita datang begitu saya akan.
Mereka cuek terus pada saat.
Tanggul, mereka balik badan.
Polri maupun TNI menyadari itu sehingga.
Sehingga kita terus berjalan.
Dan berjalan terus demikian.
Sebenarnya tenggat operasi Tinombala ini.
Hari barangkali. Bapak.
Yang masih tersisa.
Bisa diamankan atau bisa dilumpuhkan?
Personil Polri TNI yang terlibat.
Di dalam operasi Tinombala 2016 ini mau.
Paling awalnya itu adalah.
Berpikir optimis ini akan bisa.
Kenapa bisa berpikir optimis?
Karena kita mempunyai cara.
Strategi dan lain-lain.
Di samping pasukan yang
Disiapkan TNI Polri.
Perbantuan TNI, demikian juga.
Perbantuan Polri khususnya.
Dari Korbrimob Polri ini sudah.
Dipersiapkan dan sudah mempunyai.
Kemampuan yang dibutuhkan di.
Untuk kegiatan ini.
Kendala kita, kita dihadapkan.
Dengan medan yang.
Kita harus pelan-pelan.
Untuk memahami satu persatu.
Sementara lawan kita.
Sangat familiar dengan medan itu.
Kepala Satuan Tugas Operasi.
Leo Bona Lubis. Terima kasih, Pak.
Atas waktunya bersama kami. Selamat malam.
Dan sekali lagi selamat atas.
Upaya yang sudah dilakukan oleh.
Teman-teman dan tim di sana.
Kami masih akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Anda masih bersama kami, Pak Agus.
Berakhir Agustus kalau tidak salah.
Apakah kalau misalnya ini kan.
Operasi Tinombalanya sendiri sudah.
Diperpanjang lagi, diperpanjang lagi sampai akhirnya.
Kemarin malam kita dengar.
Kabar Santoso dilumpuhkan.
Apakah kemudian sampai tuntas?
Orang ini dilumpuhkan.
Atau bagaimana nasibnya?
Ya sebetulnya gini Mas, operasi Tinombala.
Merupakan perpanjangan dari operasi Camar.
Sebelumnya. Sasarannya, targetnya.
Adalah Santoso karena memang.
Mungkin yang dianggap.
Orang orang penting di.
Jaringan kelompok teroris ini sudah.
Kita lumpuhkan maupun yang sudah.
Yang gembar-gembornya.
Bahwa dialah sekarang yang.
Kuat di wilayah.
Timur ini. Akhirnya.
Itu merupakan quick win.
Yang diberikan oleh pemerintah.
Dalam Bapak Presiden kepada Polri.
Salah satunya adalah.
Kelompok radikal Santoso ini.
Nah, apakah akan berlanjut?
Operasi Tinombala ataukah akan berlanjut.
Para anggota kelompok ini.
Ya, kalau operasinya mungkin setelah.
Berakhir ya berakhir. Tapi kan.
Terhadap mereka-mereka yang terduga.
Masuk dalam kelompok ini akan terus kita.
Lakukan. Penegakan hukum.
Bukan hanya tadi.
Represif yang kita lakukan.
Tapi mulai tahapan-tahapan.
Kegiatan yang kita lakukan. Kalau dari pihak.
Lebih memilih bagaimana? Apakah operasi?
Ya business as usual aja kemudian ada upaya.
Ya bukan business as usual juga.
Yang dilakukan di luar.
Skop operasi misalnya. Jadi gini, Mas.
Untuk kegiatan di kepolisian itu.
Ada kegiatan rutin, ada operasi kepolisian.
Nah, kegiatan rutin itu.
Selain operasi kepolisian ada kegiatan.
Rutin yang ditingkatkan. Jadi.
Bentuknya hampir mirip.
Operasi hanya tidak.
Tidak ada batasan. Jadi.
Kalau operasi ini batasannya ada waktunya.
Ada, anggarannya ada.
Orang-orangnya itu memang.
Dibatasi. Makanya operasi.
Tinombala kemarin Januari yang pertama.
Januari sampai Maret diperpanjang.
Sampai dengan Mei diperpanjang lagi.
Setelah Santoso ini.
Dilumpuhkan, apakah nanti akan
Ada operasi Tinombala perpanjangan.
Ataukah kembali kepada situasi.
Kegiatan rutin ini.
Apakah yang ditingkatkan?
Ataukah kegiatan rutin biasa.
Itu tergantung nanti.
Perkembangan situasi yang ada. Tapi yang pasti.
Teman-teman kami dari Densus.
Khususnya tetap akan melakukan.
Penelusuran dan penyelidikan terhadap mereka mereka.
Terkait ataupun masih.
Berafiliasi dengan kelompok kelompok.
Teror ini. Makanya kita menghimbau.
Kepada seluruh masyarakat.
Yang masih ikut dalam kelompok ini.
Untuk segeralah mari kita.
Sama-sama membangun negeri ini.
Membantu pemerintah sehingga.
Kita semuanya bisa.
Melaksanakan aktivitas dengan damai.
Kalau preferensinya Mas Huda bagaimana?
Kalau saya secara pribadi kan lagi ya kita.
Saya kan dari civil society.
Jadi pendekatan keamanan itu hanya satu elemen.
Ada masih elemen banyak lagi.
Kayak misalnya masalah trauma penduduknya.
Terus kemudian bagaimana anak-anak.
Ini faktor yang penting.
Kita jangan lupa bahwa Santosa itu kan dulu.
Cuma dalam tanda petik itu kan cuma pasukan.
Bebek dia itu. Jadi cuma bawa-bawain.
Senjata gitu. Tapi karena.
Kita tidak ada diikuti dengan.
Upaya sistematik mendorong.
Orang-orang seperti ini untuk bisa menjadi anggota produktif.
Masyarakat ya dia.
Masuk ke wilayah-wilayah yang kemudian seperti.
Ini menjadi kelompok kekerasan dan.
Kalau kita pendekatannya tanpa
Diikuti dengan sosial politik, kita akan lupa.
Bahwa ada namanya.
Terrorpreneurship gitu. Ada orang yang diuntungkan.
Ada orang yang diuntungkan dengan konflik ini, misalnya.
Politik lokal yang misalnya kasus korupsi di sana gitu.
Jadi energi masyarakat tidak cukup.
Lari ke Santoso tetapi lupa.
Terhadap bahwa pembangunan di sana juga.
Sebetulnya ada permasalahan besar begitu.
Nah ini kan juga ini yang ada yang.
Diuntungkan dan ini ya juga itu.
Ya, lagi-lagi contoh Aceh adalah contoh yang
Mungkin bisa merepresentasi itu ya.
Nah, itu kan juga misalnya kan kita juga harus.
Melihat, mencoba membandingkan kenapa.
Misalnya di Ambon jauh lebih bisa.
Bisa lebih relatif bisa terselesaikan.
Dan kemudian Poso sampai berlarut-larut.
Itu saya kira juga.
Setting tata kota kelola itu juga.
Berpengaruh. Kalau misalnya di Ambon itu kan.
Antara penduduk yang Setting antropologi.
Ya, settingan terburuknya misalnya Muslim.
Kristen sudah bercampur dan keterlibatan.
Para pemimpin-pemimpin agama.
Yang di situ politiknya itu luar biasa.
Nah, kalau kemudian kalau di Poso.
Itu kan masih terjadi segregasi.
Secara geografis gitu. Kelompok.
Islam kemudian ada di wilayah pesisir.
Kemudian kelompok Nasrani yang ada di atas.
Tentena itu dan ada jarak.
Kalau orang itu jarang bersinggungan.
Tidak ada terjadi politik perjumpaan.
Orang itu kan ya.
Orang takut, khawatir dengan yang berbeda.
Itu kan karena nggak pernah berjumpa gitu.
Jadi kalau misalnya operasi tetap dilakukan.
sosialnya kalau saya mengatakan begitu
dan tidak hanya melibatkan tni polri yang kita nampakkan itu juga kan itu orang yang takut khawatir dengan yang berbeda itu kan karena nggak pernah berjumpa gitu
Maksudkan gabungan ini kan selalu TNI Polri.
Padahal gabungan itu kan bisa yang lain-lain.
Nah, kalau saya kan dari
Civil society saya selalu lebih concernnya.
Begitu. Dan sekarang ini kan.
Seolah olah yang terjadi di masyarakat.
Penanganan terorisme itu panglimanya.
Keamanan. Padahal itu kan.
Kalau keamanan itu kan kalau susu sudah.
Tumpah polisi yang bersihin gitu.
Bagaimana kita itu susunya sebelum tumpah itu gimana?
Preventifnya itu gimana?
Anak-anak mudanya, lapangan pekerjaan.
Kita melihat loh banyak masalah kasus di Poso itu.
Salah satunya juga masalah pengangguran yang cukup tinggi.
Dan masalah ini juga.
Barangkali ada catatan Pak.
Untuk mengejar apa namanya?
Mengejar Santoso ini ada beberapa aspek.
Yang menjadi catatan Polri misalnya.
Sehingga ini kayaknya perlu bantuan.
Kita nih harus ada intervensi.
Di pihak pihak tertentu.
Terhadap kasus ini.
Ya, sebetulnya upaya yang disampaikan oleh
Mas Nurul Huda ini sudah dilaksanakan.
Secara simultan, Mas.
Ya tadi kita kalau dari Polri sendiri.
Preemptif, preventif, dan penegakan hukum itu.
Preventif teman-teman dari.
Preventif melakukan langkah-langkah patroli.
Penegakan hukum Bareskrim.
Nah, di luar itu sudah ada.
Tadi juga disampaikan oleh Pak Leo.
Bagaimana program deradikalisasi.
Yang dilaksanakan oleh teman-teman BNPT.
Nah, kemudian juga.
Dari preemptif ini kita juga melibatkan.
Jadi sudah tokoh agama, tokoh masyarakat.
Tokoh pemuda sudah kita libatkan.
Untuk sama-sama ya itu.
Memberikan apa ya?
Kepada masyarakat untuk betul-betul lah.
Menyadari bahwa langkah yang dilakukan.
Oleh kelompok ini itu tidak benar.
Melanggar undang-undang maupun.
Secara agama juga.
Tidak ada agama yang membolehkan orang lain.
Bisa dikategorikan atau di.
Santoso itu bisa dimartirkan begitu.
Sehingga yang tadinya 9.
Ini ketimbang mereka.
Bawa senjata, mereka turun dulu ke lapangan.
Yang tentu saja masyarakatnya.
Kedekatan emosional, kedekatan histori.
Sehingga akhirnya merekrut lagi.
Timbul kelompok yang baru lagi.
Seberapa besar kemungkinan itu terjadi?
Dengan aktor aktor yang sekarang ada.
Ada Basri, ada Ali Kalora.
Tapi bisa juga tidak.
Buktinya setelah kita lakukan proses penegakan hukum.
Dari beberapa ini.
Terus berkurang jumlah mereka.
Dan memang kesadaran masyarakat.
Yang ada di sana sudah mulai.
Tapi pertanyaannya mungkin nggak Santoso itu dimartirkan?
Ya kalau kita melihat sejarahnya kan begitu.
Paling tidak dari yang tersangka teroris.
Ditembak mati itu ada jumlahnya sekitar.
sembilan puluhan atau berapa saya tidak tahu
Itu dari jumlah mereka itu kan selalu menjadi.
Sebuah cerita-cerita rekrutmen kelompok ini.
Legend Nina Bobo.
Dan inilah yang sebetulnya menjadi daur ulang yang kita khawatirkan.
Sebetulnya kan kalau misalnya.
Dan itu lagi-lagi ini lagi tidak hanya di Indonesia.
Hampir semua misalnya kasus yang ada di.
Terus Al Qaeda itu kan sama.
Ketika mencapai pada titik yang mereka mau.
Itu menciptakan energi baru.
Yang melihat bahwa.
Look, dia sudah mencapai apa yang dia mau.
Nah, artinya ini ada.
Upaya lain yang seperti Bapak sampaikan tadi.
Yang sudah dilakukan oleh kelompok-kelompok.
Selain pihak kepolisian saya kira.
Itu yang harus dilakukan. Kalau menurut
Dan itu bukan tanggung jawab Satgas sebenarnya. Itu.
Itu harus ada intervensi dari pihak lain.
Saya kira begitu.
Kalau saya kan lebih sangat melihat bahwa.
Orang menjadi teroris itu nggak dilahirkan.
Ketika proses terlibat.
Ada proses kemudian mikir-mikir.
Kelihatannya capek juga jadi teroris ini.
Mau hidup yang baru.
Nah, ketika hidup yang baru.
Dari banyak saya wawancara.
Beberapa orang-orang di dalam penjara itu.
Banyak mereka ingin memulai hidup baru lagi.
Masyarakat belum siap menerima.
Susah mendapatkan KTP lah.
Susah mendapatkan tempat tinggal.
Tinggal, masyarakat menolak.
Stigma dan itu kan kemudian.
Kalau orang Jawa bilang itu.
Disamakan dan itu kan.
Nah, itu satu.
Dan di dalam penjara.
Lagi-lagi kembali ke penjara.
Penjara kita itu kan.
Kan desainnya kan cuma
Artinya menyelesaikan isu terorisme.
Itu tidak bisa sendiri terorisme doang gitu loh.
Kita harus melihat isu isu lain yang terkait.
Masih lebih berat.
Terima kasih sekali lagi.
Selamat sekali lagi Bapak dan tim.
Mudah-mudahan yang 19 ini bisa segera diajak kembali.
Untuk lebih produktif ya.
Mas Huda juga terima kasih atas waktunya.